Partai calon-calon kan mau mendekati berdialog.
Seperti itu. Jadi.
Dan dari masyarakatnya juga ya.
Untuk mencari tahu juga ya karena.
Kalau kita bicara aktor pemilu kan.
Bukan hanya penyelenggara, tapi juga.
Ada peserta dan pemilih.
Kalau ngelihatnya sekarang Mas Jojo gimana gitu?
Kurangnya jemput bola.
Kemudian juga, oke baiklah kita tahan dulu.
Kita tahan dulu ya Mas Jojo dan juga Kang Ferry ya.
Sebangsa dan setanah air.
Saudara-saudara sekalian, saya.
Hanya ingin memberi suatu update.
Berdasarkan real count kita.
Kita sudah berada.
Sudah diyakinkan oleh ahli-ahli.
Statistik bahwa ini.
Tidak akan berubah banyak.
Semua relawan Prabowo Sandi.
Dan Partai Gerindra.
Dan yang paling utama.
Jaga kotak suara.
Kalau tadi pagi.
Sekarang kita jaga.
Kawal di kecamatan.
Saya ingin ucapkan terima kasih.
Dan semua relawannya.
Oke, ini kita dengarkan.
Sudah dengarkan pernyataan.
Dari pasangan 02 Prabowo Subianto khususnya sebagai calon presiden Republik Indonesia.
Terkait dengan hasil hitung cepat pada pemilu 2019 ini yang berbeda.
Dengan hasil hitung cepat internal dari BPN Prabowo Sandi.
Mas Jojo, Kang Ferry dan juga Mbak Nisa, ini ada yang menarik nih.
Tadi juga dari Prabowo Subianto sendiri mengatakan sesuatu terkait dengan.
Bagaimana integritas dan juga kredibilitas dari kinerja khususnya KPU ya.
Sebagai penyelenggara pemilu.
Mungkin kita bisa putarkan pernyataan dari Prabowo Subianto berikut ini. Terus terang saja prihatin dari.
Tadi malam banyak kejadian-kejadian yang merugikan pendukung 02. Banyak surat suara yang tidak sampai, banyak TPS buka jam 11, banyak hal-hal yang pendukung kita tidak dapat undangan dan sebagainya.
Belum lagi diketemukan banyak sekali surat suara yang sudah dicoblos 01.
Tapi walaupun demikian, saudara-saudara sekalian.
Ya, kita atau layar pemilu terpercaya Quick Count 2019 masih akan.
Segera kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Yang nantinya rakyatnya bisa senyum karena merasa tenang masa depannya.
Terima kasih Kepala BPN.
Para ulama yang mendukung kami.
Tapi semua agama yang mendukung.
Semua kader-kader partai.
Terima kasih sekutu saya, segajah saya.
Juga para purnawirawan pejuang.
Di seluruh Indonesia.
Para buruh, tani, nelayan.
Terutama anak-anak muda milenial.
Saudara-saudara sekalian, terima kasih.
Perjuangan kita tidak.
Kita tidak punya uang.
Bayar uang saksi-saksi kita.
Kebenaran yang menang.
Tuhan Maha Besar selalu.
Membela yang benar.
Saya sebagai Muslim.
Dengan mengumandangkan takbir.
Dan sesudah itu.
Ini tanpa mengurangi.
Dari agama lain.
Ikut membela kita.
Yang Protestan, yang Hindu.
Semua bersama kami.
Kebetulan kami mayoritas ingin.